Apa mereka semua tidak sadar?
Kalau kehormatan bangsa siluman telah tercemar.
Meskipun tapak lamatan.
Si penguasa Segoro itu telah membunuh saudaraku.
Bagiku dia tetap yang terbaik.
Karena penguasa Segoro itu.
Adalah bangsa siluman.
Apa hanya aku yang sadar?
Apa hanya aku penguasa yang tidak bodoh?
Untuk saat ini kamu boleh berbahagia.
Jaka Tarub akan memiliki ketenangan hati.
Dan aku juga berharap.
Nawangsi dan Jaka Tarub dijauhi oleh mara bahaya.
Iya, Kanjeng Ratu.
Sekarang izinkan hamba.
Untuk meneruskan bimbingan kepada Kanjeng Ratu.
Hamba akan memperlihatkan kekuatan laut.
Atas kuasa laut Kanjeng Ratu.
Ya, Kanjeng Ratu.
Apakah semua penguasa harus berperang?
Tidak masalah kalau Kanjeng Ratu menolak.
Tapi dengan sendirinya.
Tanpa Kanjeng Ratu sadari.
Kekuatan itu sudah masuk ke dalam diri Kanjeng Ratu.
Juga bisa digunakan untuk.
Hal baik, Kanjeng Ratu.
Silakan Kanjeng Ratu.
Kita akan memulai hidup baru.
Kanjeng Ratu adalah satu-satunya penguasa.
Yang berasal dari bangsa bidadari.
Dan dengan berkuasanya Kanjeng Ratu atas kerajaan laut ini.
Maka Kanjeng Ratu sudah memiliki kekuatan siluman.
Ini adalah kelebihan.

ini adalah kelebihan
Tapi Kanjeng Ratu juga harus hati-hati.
Terhadap keluargaku.
Mereka pasti sudah mendengar.
Tentang peristiwa ini.
Dan ada salah satu di antara mereka.
Yang tidak menyukainya.
Keluargamu adalah seorang penguasa.
Iya.
Aku adalah anak dari penguasa tertinggi saat ini.
Penguasa kerajaan langit.
Adik dan kakakku juga berkuasa di suatu wilayah.
Sama seperti Kanjeng Ratu.
Mengapa kau tidak berkuasa juga?
Aku adalah anak yang tidak diinginkan.
Karena darahku tidak murni.
Percampuran antara perkawinan manusia.
Dan juga siluman.

Air. Karena air sudah tunduk pada.
Kanjeng Ratu. Hebat. Kanjeng Ratu memang sangat hebat. Kanjeng Ratu memang terlahir untuk
Jadi penguasa. Kamu tidak perlu melapor padaku, karena aku sudah mengetahui.
Seorang.
Kabur dariku.
Denganku menjadi penguasa.
Juga. Apa yang dipikirkan?
Pikirkan ayah. Ini tidak mungkin terjadi tanpa campur.

Bagiku dia tetap yang terbaik.
Karena penguasa Segoro itu.
Adalah bangsa siluman.
Apa hanya aku yang sadar?
Apa hanya aku penguasa yang tidak bodoh?
Untuk saat ini kamu boleh berbahagia.
Tapi tidak lama lagi kamu akan hancur.
Ini.
Tolong jangan menangis.
Ada Biung di atas sana.
Kamu jangan menangis ya.
Nawangsi, tolong tenanglah.
Lihat di sana ada biungmu.
Berhak atas pusaka yang dimiliki oleh keratonnya.
Dan Keraton Segoro Kidul.
Memiliki pusaka yang paling sakti.
Mana saja.
Tapi
Tombak-tombak ini, Ki Lengen Wolu.
Macam-macam, Kanjeng Ratu.
Nanti Kanjeng Ratu akan mengetahui sendiri.
Kanjeng Ratu sentuh tombak yang keempat.
Yang berada di tengah.
Memperkenalkan mereka pada majikan yang baru.